Setahun sudah Bimo Condrowibowo memiliki motorhome.
Beranjak dari tempat tidur, warga Kalideres, Jakarta Barat yang akrab disapa Pace Bimo ini langsung menyeduh kopi di dapur.
Jangan salah, dapur ini berada di dalam sebuah bus.
Ya, bus medium berukuran panjang 7 dan lebar 2 meter ini disulap menjadi rumah berjalan.
Halo, saya nggak nyangka loh dalam bus ada fasilitas dapur kayak gini.
Ini selain dapur ada apa lagi nih Pak Ceni?
Waduh, ini bentar ya.
Keren banget ya, ada wastafel.
Selain dapur, kita ada wastafel.
Wastafel ini lengkap buat cuci-cuci piring di sini ya.
Kita lanjut bergeser, setelah di samping kulkas kita ada kamar mandi.
Ah, ini dia nih yang bikin penasaran nih. Nah, kamar mandi.
Kamar mandinya loh.
Kamar mandinya gede banget.
Ada kolam renang.
Kolam renangnya di luar.
Ini dia, pakai shower ya.
Iya, pakai shower.
Yang menarik lah, ada tempat tidur, ada kamar nih ya. Iya.
Ada kamar, ada AC-nya, pendingin udara begitu ya. Iya.
Ada jendela, ini juga bisa dibuka tutup ya.
Iya, pintu darurat.
Bahkan ada TV loh, ada televisi.
Enak banget nih.
Jadi kalau trip atau melakukan perjalanan wisata.
Kita bisa menghemat biaya hotel atau penginapan.
Asik banget deh.
Bus bekas ini dibeli Bimo pada Oktober 2020 seharga 60 juta rupiah.
Kemudian, ia memodifikasi interior bus menjadi rumah berjalan.
Hingga siap pakai pada April 2021.
Misalkan murni bersihnya sekitar 250 juta sih.
Sudah sama unit, modifikasi berserta surat-surat dan lain sebagainya.
Itu termasuk apa namanya sudah pengisian barang-barang ya.
Sudah saya hitung kulkas, TV, dan lain sebagainya.
Modifikasi yang dilakukan Bimo mempertimbangkan kebutuhan setiap fasilitas yang ada.
Rumah berjalan ini juga dilengkapi dengan awning kanopi atau tenda gulung.
Piknik sudah pasti bisa.
Wah, liburan bersama keluarga dengan rumah berjalan seperti ini seru ya.
Tapi jangan salah, ada biaya perawatan bus yang harus Anda pertimbangkan ketika berencana memilikinya.
Victor Pangaribuan, Indra Hadi, Jakarta.